Dodolan lombok wong. Dodolanan cat. Iki lak dibadhog menungso ya. Inilah video viral.
Saat warga menunjukkan cabai muda yang diduga diberi pewarna Minggu siang. Dalam video disebutkan cabai.
Dimasak mengeluarkan cairan warna oranye kemerahan dan semakin mengental mirip sebuah cat. Nganu yo. Wes pokoknya hati-hati tok wis. Pesanku bagi ibu-ibu dan mbak-mbak. Video cabai.
Rawit yang diduga dicat itu diunggah oleh pemilik akun Facebook Agung Emvet Putra Blambangan.
Yakni Agung Prasetyo Hadi, 31 tahun, warga Desa Karetan, Kecamatan Purwoharjo, Banyuwangi.
Peristiwa dugaan cabai dicat ini ternyata dialami Nenek Agung yang bernama Suryati Kamis.
Lalu. Awalnya Suryati membeli cabai rawit pada pedagang sayur keliling seharga 11.000 per
Ons. Saat dicuci, Suryati mengaku belum menemukan tanda-tanda kalau cabai itu dicat atau luntur. Lombok iki. Wis pokoke hati-hati tok wis. Pesanku bagi ibu-ibu.
Keanehan muncul ketika Suryati menggoreng cabai bersama bawang merah dan bawang putih pada minyak.
Yang sudah panas.
Lijo. Mbak Eluh namanya. Iya. Mbahnya gimana waktu lihat lombok itu, Mbah? Lomboknya baik, segar, campur sama yang tua. Itu.
Terus saya pilih yang masak-masak saya dulukan. Saat ini polisi dan Mapolresta Banyuwangi masih
Menyelidiki kasus cabai yang diduga dicat ini dengan memeriksa pengunggah video sebagai saksi.
Selain itu, polisi juga mengamankan barang bukti cabai rawit yang diduga mengandung pewarna itu.
Mengamankan satu orang yang di mana diduga melakukan merekam dan menyebarluaskan viralnya video Lombok ya, yang diduga dilumuri.
Dengan cat warna oranye.
Dodolan lombok, dodolan lombok wong. Dugaan cabai rawit dicat semakin santer saat harga cabai rawit merah terus naik, bahkan menembus Dodolanan cat. Iki lah dibathuk menungso ya.
Kilogram, melebihi harga daging sapi.